Berikutnya, dua blok perbukitan di lereng Gunung Welirang, Kecamatan Pacet, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur terbakar pada Sabtu malam.
Sedikitnya terdapat 5 titik api yang membakar habis hektaran lahan ilalang kering dan juga pepohonan yang masuk di kawasan hutan lindung Tahura Raden Suryo.
Ngamuk genine, Pak, wis lho. Kebakaran hebat tersebut terjadi di Blok Putuk Kencur dan Sirigan di lereng Gunung Welirang, Desa Kemiri, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, Sabtu malam.
Kencangnya angin membuat api terus menyebar ke lahan ilalang kering dan pepohonan hingga membakar 9 hektar lahan bukit.
Kendati tak banyak membuahkan hasil, upaya pemadaman terus dilakukan petugas gabungan dengan menggunakan peralatan seadanya.
Petugas hanya menyekat kobaran api.
Agar tak sampai menjalar ke lahan lainnya.
Akibatnya, jalur pendakian dari Gunung Kencur ditutup sementara.
Hingga kini belum diketahui penyebab kebakaran ini.
Ada lima titik api, namun kita tidak berani mendekat karena memang apinya sangat besar.
Pak, yang terbakar ini apa?
Yang terbakar. Yang terbakar ini sebagian besar.
Sebagian kecilnya ada pohon yang ada di atas.
Perkiraan luas yang terbakar, lahan yang terbakar?
Kalau menurut informasi dari Tahura dan BPBD tadi ya kurang lebih ya ada 9 hektar, 7 sampai 9 hektar.